Itu pada kepanjangan di depan.
Ngapain kamu di sini?
Siapa juga lagi mau naik motor lo?
GR banget sih lo.
freak itu temen sampai ini
Bye.
itu baker pleasant
Thank you.
tapi dia kendaraannya
di adaptive basic yaitu
Makan. Kamu udah makan?
Kan belum ganti baju.
Belum rapi-rapi cuci muka.
Buka.
apa yang aneh
Mama kali yang aneh.
Sejak kapan kamu panggil mama?
Emang kenapa sih?
Sekali-sekali boleh kan, Bos?
Udah deh, nggak usah acting kayak banci.
Begitu nanti jadi banci beneran baru tahu rasa kamu ya.
Ambil tas dulu ya.
Saya mau ganti baju dulu.
Tenggorokan Anda kering?
Dalam biji kedondong.
Oh, mata Anda sering melotot.
Pakein air cabe dicampur cuka.
Soalnya udah buta.
Siapakah yang ajari kau? Kurang sopan begitu bicara sama orang tua.
Duduknya saja seperti laki-laki.
Kurang sopan sekali kulihat.
Kenapa sih muka ditekuk?
Sekali lagi kau bicara.
Kugampar betul ko.
Kalau ada masalah di kantor, jangan dibawa-bawa ke rumah.
Dan asal tahu aja ya, kalau memukul anak.
Bisa dilaporin ke polisi, masuk penjara. Soalnya udah melanggar hak perlindungan anak.
Sehingga bicaranya kurang ajar betul.
Ku tempeleng betul ki itu.
Ibu juga nggak tahu.
Sepulangnya dia dari sekolah tuh aneh banget dah.
Lah, cuma cari perhatian gitu.
Nggak tahu juga ya.
Beliin bola basket dong.

Nih? Bos. Tuh, sekarang dia panggil ayah bos. Tadi panggil ibu.
Jangan-jangan dia sudah kena.
Taruh di mana? Ada di atas.
Si Troy itu pulang sekolah tadi aneh, Pak.
Aneh gimana sih?
Ya sekarang jadi sopan, rajin.
Loh, bukannya seharusnya Mama malah senang ya?
Kan Mama yang inginkan dia jadi sopan, rajin.
Tapi kalau anaknya jadi kelemar-kelemar kayak banci gitu gimana?
Terus tadi tahu nggak?
Lipstik sama bedak.
Lipstick sama bedak. Iya.
Ma, jangan bercanda.
Anak sendiri dibilang kayak gitu.
Tapi sih, setahu Papa ya.
Keluarga papa sih nggak ada yang agak-agak keriting-keriting gitu sih.
Jangan-jangan dari keluarga mama kali ya?
Ih, apaan sih nih?
Mama tuh lagi nggak bercanda, Papa. Beneran.
Tuh, tuh, tuh, lihatin itu.
Mau ngapain kamu?
Itu pada kepanjangan di depan.
Sini biar Troy foto.
Namanya sembarangan sih, Marapino.
Tuh kan, Pak. Udah dibilangin aneh kan?
Segala macam gunting kembang sekarang ditanyain.
Kayak apa sekarang anak kamu ini?
Udah kayak makan di istana negara aja.
Ibu, nunggu ayah dong.
Kayak preman jalanan aja.
Duduk yang rapi kenapa?
Apaan sih nih?
Di rumah sendiri ya sosok formal.
Capek tau nggak?
Ya, tapi kan bukan berarti nggak pakai aturan.